Ke mana larinya makhluk itu tadi?
Makhluk apa itu?
Aku juga tidak tahu.
Orang, tapi seperti binatang.
Mayang Sari, buka pintunya.
Bakawulung dikejar oleh orang-orang kampung.
Pantas saja tadi api pelita bergerak-gerak hampir padam.
Untung saja aku segera meniupnya.
Ya, untung kamu tiup.
Kalau tidak, Bakawulung pasti tertangkap.
Dalam keadaan seperti itu, Bagawulung tidak punya kekuatan apa-apa.
Sekarang di mana dia?
Coba kamu lihat di kamarnya.
Mudah-mudahan tidak ada yang melihat.
Kalau tidak ada yang melihat berarti kita aman.
Tapi tadi aku seperti mendengar ada orang yang mau masuk.
Tadi kamu keluar rumah.
Lalu kenapa pintunya terbuka?
Tadi si Mbok minum ke dapur.
Saya hanya minum ke dapur lalu kembali ke kamar sebentar.
Tapi kalian keluar rumah kan?
Jangan bohong kepadaku.
Ya sudah, sana masuk.
Mereka tidak perlu dicurigai.
Mereka tidak membahayakan kita.
Yang harus kita pikirkan bagaimana membawa Baka Wulung.
Nanti kalau sudah menjadi raksasa.
Kita harus merubah wujudnya seperti semula.
Malam ini dia sudah mendapat mangsa.
Dan meminum darah korbannya.
Meskipun tidak sempurna, tapi itu cukup untuk mengembalikan wajah aslinya.
Hanya saja kesaktian dan kekuatan dia tidak seperti biasanya.
Manjur juga obat yang Andika berikan kepada mereka.
Ya, mereka pasti sampai siang bangunnya.
Kenapa kampung di sini sepi sekali?
Tidak seperti biasanya.
Ke mana para penduduknya?
Mungkin mereka semua ketakutan, Kiai.
Mereka tidak ada yang berani keluar rumah.
Karena di desa ini sering muncul iblis perempuan.
Makhluk itu menculik para mempelai perempuan.
Yang baru saja menikah.
Katanya mau dijadikan tumbal, Kiai.
Anak saya diculik oleh Mak Lampir.
Iya, Pak Kiai, tolong saya, Pak Kiai.
Ya Hayyu ya Qayyum. Ya Hayyu ya Qayyum. Ya Hayyu.
Hingga tidak ada satu orang.
Bisa mengalahkan aku. Iya.
Panas.
tumbalku sudah sempurna
Menggangguku. Ah. Ah. Ah. Iya, iya, iya, iya.
Ya Hayyu ya Qayyum. Ya.
Japa Mantra Aji Patigeni.
Yang ingsun matek aji pati geni. Iya. Balu. Getih darah manunggal.
Dedah mateni wong Joko Urip.
Rupanya kali ini musuhku bukan orang sembarangan.
Tapi aku adalah Mak Lampir.
Ratu penguasa kegelapan.
Tidak akan bisa kamu kalahkan.
Kalian harus perkuat cepir kalian.
Musuh kita cukup berat.
Minum semua. Ayo. Allah Akbar.
Kami sudah berhasil membunuh santri dan kiainya, Mak.
Kamu memang abdi setiaku yang bisa aku andalkan.
Sekarang kamu boleh pergi.